Topeng Cirebon bukan sekadar topeng untuk menari.
Inilah warisan syiar Islam di Cirebon sejak ratusan tahun silam.
Sejumlah pewarisnya berusaha mempertahankan tradisi yang kini semakin ditinggalkan.
Ibarat cermin, topeng Cirebon memberi pengingat pada laku hidup manusia agar terus mencari jati diri hingga usia senja.

Syahdan, pada abad ke-15 terdapat sebuah desa nelayan kecil di pesisir utara Jawa yang bernama Muara Jati. Desa kecil yang menjadi tempat niaga para pedagang asing ini dikuasai Kerajaan Pajajaran dengan Raja Prabu Siliwangi yang memiliki penerus Pangeran Walangsungsang. Pangeran Walangsungsang yang saat itu telah belajar agama Islam di masa pencarian.
Kesehariannya, diangkat oleh Prabu Siliwangi untuk menjabat Adipati Cirebon dengan gelar Cakrabuana. Nantinya, kesultanan diteruskan oleh keponakannya, Syarif Hidayatullah, atau yang lebih dikenal sebagai
Sunan Gunung Jati. Kasultanan Cirebon sendiri didirikan pada waktu itu adalah dalam rangka syiar Islam. Jadi bukan untuk kekuasaan semata, tetapi bagaimana pada waktu itu syiar Islam mulai
Dari Cirebon sampai dengan ke Jakarta dan Banten. Dan itu sesuai dengan amanat dari para wali yang dikumpulkan pada waktu itu di Surabaya, di Ampel. Pada waktu itu sepakat bahwa Syekh
Syarif Hidayatullah atau Sunan Gunung Jati untuk mengadakan syiar Islam di Jawa bagian Kulon. Pada masa syiar, semua pemuka agama hingga sultan terjun langsung mengenalkan ajaran Islam kepada rakyat pesisir utara.
Dalam masa kepemimpinan Sunan Gunung Jati, ia diperkenalkan sebuah metode syiar agama dengan pendekatan kesenian oleh Sunan Kalijaga. Mereka bekerja sama menggunakan atraksi gamelan, wayang orang, hingga tarian topeng.
Sultan Syarif Hidayatullah atau Sunan Gunung Jati menjadikan keraton sebagai pusat syiar Islam.
Kala itu, media yang digunakan sang raja untuk bersiar adalah kesenian.
Tarian topeng salah satunya.
Sekarang tari topeng ini bukan di keraton saja, ya. Sekarang ini berkembang ke masyarakat tari topeng ini.
Bahkan tari topeng ini sekarang berkembang berbagai versi sekarang ini.
Ya. Ada versi Losari dengan kakinya yang mengangkat, kemudian ada yang meliuk badannya begitu. Ada versi Palimanan, ada versi Gegesik, Selangit, bahkan Indramayu, kemudian juga Bongasan dan sebagainya.
Itu ada beberapa versi yang memang hanya gerakan saja sebetulnya yang beda.
Pada abad ke-15, tarian yang diadaptasi dari topeng Majapahit ini semakin populer.
Para penyiar Islam dan seniman jalanan mulai memperkenalkan tarian topeng Cirebon ke penjuru daerah seperti Losari, Kuningan, Indramayu, dan Karawang.
Ya, kalau memang di beberapa ambil contoh dari gerak yang menyimbolkan.
Tentang ajaran Islam, yaitu ada buang rawis.
Buang rawis itu ya, bergodeg buang rawis ini adalah sebagai simbol berzikir.
Karena apa namanya, rawis itu simbol dari tasbih ya.
Terus juga ada Jangkung Ngilo.
Jangkung Ilo itu kakinya ke atas satu, tangannya terbuka, matanya ke bawah.
Nah, ini dimaksudkan bahwa kita pada saat di apa
Masa kejayaan atau kita pada saat masa kesuksesan, jangan lupa yang di bawah.
Topeng atau dikenal sebagai wanda memiliki arti yang begitu dalam sesuai dengan umur manusia.
Panji adalah seorang bayi yang suci.
Samba adalah anak yang ingin tahu.
Rumyang adalah kelabilan masa remaja.
Tumenggung, sosok dewasa nan tegas.
Dan Kelana, sosok manusia serakah yang mengejar duniawi.
Seluruh bentuk kesenian topeng pesisir utara memang serupa.
Tiap daerah mengembangkan gerak tarian topeng dengan gaya mereka masing-masing.
Sampai sekarang belum ada data pasti berapa jumlah aliran gaya topeng Cirebon yang berkembang.

dimenggakkan ruang peta

Tarian topeng menjadi tren hiburan keliling di pesisir utara.
Para penyiar Islam dan pengamen jalanan menyebar ke seluruh pelosok desa.
Memperkenalkan tarian yang syarat makna ajaran Islam dan perjalanan hidup.
Kesenian ini masih hidup dan populer di tanah pesisir utara.
Yaitu potensi ekonomis dengan dibukanya destinasi wisata yang ada di Cirebon khususnya.
Topeng bisa dijadikan sebuah pelengkap destinasi yang menarik ketika orang datang ke Cirebon.
Jadi untuk masa sekarang, topeng bisa dijadikan sebuah tontonan.
Dalam pentas tarian topeng.

Tidak boleh sembarang memainkan urutan gerak.
Yang pertama itu adalah tari topeng Panji.
Panji itu adalah simbol dari kesucian.
Kalau dikonotasikan atau dipersamakan adalah seorang bayi yang baru tahu tentang kehidupan dunia.
Di situ gerakannya sangat halus dengan karakter.
Alim ya atau lenyap. Ya.
Di sini apa namanya? Kenapa gerakan itu masih sangat sedikit ya, sangat halus dan sedikit.
Karena seorang bayi itu atau ini masih belum banyak mengenal gerak atau belum banyak mengenal apa namanya.
jadi di sini juga agak menarik

jadi ini juga bisa kita lakukan dengan berat
Terus tari yang kedua itu adalah tari topeng Samba.
Dari topeng Samba itu menggambarkan orang yang sedang berikhtiar.
Orang banyak tanya, apa itu, bagaimana dunia, ya, bagaimana kehidupan.
Nah, di sini digambarkan dengan gerak.

ini bisa ditambahkan sebagai perhubungan
Pecah, ya, centil.
Ya, dan penuh dengan

ini juga bisa dikumpulkan dengan berat

Miang ini adalah penengah.

Di sini menggambarkan sifat yang labil.
Di sini kalau digambarkan oleh tata geraknya.
Bahwa Rumyang itu kadang-kadang menari dengan lembut.
Tapi kadang-kadang juga menari dengan gagah tegas.
Nah, sini adalah penggambaran sifatnya masih labil.
Yang masih mencari mana nih yang benar.
Apakah kita dalam kebijakan yang tegas?
Ataukah ya masih kita harus mencari ilmu yang.
Terus yang keempat itu adalah Temenggung.
Nah, Temenggung ini adalah penggambaran sifat yang sudah mapan.
Sudah dewasa, sudah paham tentang mana yang baik, mana yang buruk.
Nah, di sini digambarkan oleh gerak tari yang tegas.
Tegas, ya, berwibawa, dan tertata, rapih.
Nah, sini kenapa penggambaran itu?
Karena ya memang Temenggung adalah sebagai sifat.
Yang sudah mapan.
Ya, sudah hati-hati, rapih dalam bertindak.
Tegas dalam bertindak untuk kebenaran.
Ini penggambaran Temenggung itu adalah sebagai utusan raja.
Yang patuh kepada pimpinannya.
Terus yang kelima, ini.
Adalah topeng Klana.
Topeng Kelana ini adalah penggambaran sifat angkara murka.
Kenapa singkat Angkasa Pura?
Biasanya manusia di dalam mengarungi dunia.
Atau mengarungi kehidupan di duniawi.
Itu adalah mengejar nafsu.
Dan klimaksnya adalah angkara murka.
Perjalanan itu biasanya titik puncaknya adalah masa kejayaan.
Cita-cita, masa kejayaan.
Keemasan dan sebagainya.
Ya, kalau gerakan Kelana itu lebih lepas.
Ini adalah penggambaran kebebasan.
Bahwa kita itu adalah inilah saya.
Nah, itu diungkapkan oleh kebebasan.
Geraknya sangat dinamis.
Sangat dinamis, tegas.
Bisa dikatakan arogan ya.
Karena itu adalah simbol dari kebebasan.
Saya bebas melakukan apa pun.
Dari semua jenis gerak.
Topeng Kelana paling diminati oleh para pemesan hajat.
Di samping gerakan dan musiknya terlihat dinamis.
Sosok tertawa angkuh adalah momen yang paling dinanti. Kemasyhuran tari.
Muda untuk tetap melestarikan tarian ini.
Para pemain cilik ini sudah diperkenalkan sedini mungkin.
Lagi pas kelas 1 masih apa ya, masih belum bisa, terus ikut-ikutan, ikut manggung, terus jadi biar bisa, terus tambah gagah narinya, tambah bagus, jadi ikut tari topeng.
Genit.
Belum bisa gini ya?
Harus seperti apa sih samba itu?
Tambah itu genit, ganjen gitu.
Kesulitannya bagi waktu juga ya, bagi waktu buat latihan tari sama ke sekolah.
Nggak pengen untuk tari modern gitu, hip hop atau segala macamnya?
Enggak, karena ingin melestarikan budaya juga.
Selain unsur teknis dan latihan gerak, para pelestari topeng juga menanamkan cikal bakal.
Bekal tradisi pada penerusnya.
Ritual sebelum pentas selalu dilakukan agar mendapatkan restu leluhur.
Tentunya sebagai dalang topeng, sebelum memainkan tariannya itu ada tirakat-tirakat atau ritual-ritual khusus.
Supaya beliau lebih khusyuk.
Su.
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
supaya beliau lebih khusus
Sanggar Purwakencana, Losari, Jawa Barat.
Ibarat rumah untuk mempelajari tarian topeng Langgam Losari.
Pada tarian ini, posisi topeng Panji yang umumnya diletakkan di awal pertunjukan.
Justru ditempatkan pada bagian paling akhir setelah kelana.
Gerakan itu mewakili sifat manusia yang sudah ternoda.
Kemudian memperbaiki diri hingga menjadi suci, meninggalkan urusan duniawi.
Hubungan antara Tuhan, manusia, dan alam raya menjadi ruh penciptaan tarian ini.
Jadi yang membedakan tari topeng Losari dan tari topeng Cirebon adalah.
Tari Topeng Cirebon itu lebih ke filosofi secara luas.
Tari Topeng Cirebon lebih ke filosofi.
Dan menjadikan lima wanda sebagai penggambaran dari watak manusia.
Sedangkan tari topeng Losari itu lebih ke ritual, lebih ke berdoa, dan lebih ke sakralitas.
Jadi sakralitasnya tinggi.
Karena di Topeng Losari menari itu adalah berdoa.
Topeng Losari adalah sebagai media, penarinya sebagai media ritual.
Hubungan erat antara Tuhan dan bumi.
Tari topeng juga tumbuh mengakar di muara Sungai Cimanuk, Indramayu.
Dahulu, anak-anak nelayan berlatih menari bersama.
Sembari menunggu ayahnya.
Pulang dari melaut.
Di Indramayu pula, penari topeng mumpuni almarhum Mimi Rasinah.
Sanggar Mimi Rasinah kini dihidupkan oleh penerusnya, Airly Rasinah.
Berbagai prestasi di kancah internasional telah ia sabet.
Saya sendiri turunan.
Yang 11.
Dan dari Mimi Rasinah itu 9.
Nah, itu tarian ini kami terima dari leluhur kami.
Dan ini kami tarian ini kita bawakan ya sesuai dengan yang kita berikan.
Karena kita orang pesisir, otomatis tariannya pun mengalir seperti pantai, seperti laut.
Jadi gerakannya pun ya mengalir, kadang naik, kadang turun gitu.
Setiap sanggar hampir dipastikan memiliki topeng warisan yang diturunkan secara turun-temurun.
Unsur ritual dan spiritual juga menggenapkan corak tari topeng Indramayu.
Berguru ke segala guru adalah kunci.

Pula yang dilakukan

Rupa-rupa aksesori, berdandan, menarikan gerak demi gerak, menyelaraskan jiwa dan memberi nyawa pada topengnya adalah ritual yang harus dijalani.
Menurut saya topeng itu sendiri adalah hidup saya, roh saya ya.
Karena ibaratnya saya hidup dari dia, dia hidup dari saya.

Topeng itu sendiri bisa menghidupi saya, saya bisa menghidupi dia.
Karena topeng itu benda mati kan, yang saya bilang.
Topeng itu kayu benda mati, tapi bisa hidup dan menghidupi kehidupan saya. Nah, di situ.
Gimana caranya? Ya kita memanajemen dengan baik.
Gimana caranya kita bisa masuk ke masyarakat, bisa masuk ke pemerintahan, bisa masuk ke orang-orang yang mau nih menerima kita dengan tarian pakem atau tradisional yang sudah ada.
Kita berikan ke mereka.
Menari untuk hidup, hidup untuk menari. Itulah yang setia diyakini para pelestari kesenian topeng.
Kegelisahan akan miskinnya penerus tradisi terus dilawan.
Tanpa pertanyaan, tanpa keraguan.
O A O A O A O A O A.
Orang.